Indonesia harus gigit jari dalam gelaran Malaysia Masters 2023 yang berakhir pada pekan lalu.
Tim bulu tangkis Indonesia harus menutup rangkaian turnamen tanpa gelar.
Lalu seperti apa evaluasi yang perlu diperhatikan?
Dan untuk membahasnya kami telah terhubung dengan Bung Daryadi, pengamat olahraga bulu tangkis yang juga sekaligus pemret majalah bulu tangkis.
Selamat malam Bung Daryadi, apa kabar? Salam olahraga.
Selamat malam Mbak Ayu, selamat malam salam olahraga.
Baik, Bung, kalau kita melihat tahun ini Indonesia harus berpuas diri tanpa gelar di Malaysia Masters.
Bahkan hanya menyisakan satu perwakilan saja di partai final ya.
Seperti apa catatan Anda dari pertandingan seluruh kontingen Indonesia di tahun ini?
Ya, saya kira ini kan sudah masuk ke bulan ke-6, artinya sudah ada 10 turnamen yang sebetulnya digelar sejak Januari yang lalu.
Rangkaian BWF World Tour di tahun 2022.
Jadi Malaysia Master ini merupakan turnamen ke-10.
Dari mulai pertama kali Malaysia Open.
Dan dari rangkaian 10 turnamen ini, kalau kita evaluasi ke belakang, kita baru mengantongi 6 gelar juara.
Jadi 4 gelar juara di nomor ganda lewat Fajar Rian yang juara di Malaysia Open, kemudian juga di All England.
Kemudian Leo Daniel yang juara di Indonesia Master dan Thailand Master.
Kemudian Jonathan Christie yang menjadi juara di Indonesia Masters.
Serta Gregoria yang menjadi juara.
Di Spain Master.
Dan memang masih sangat minim pastinya karena dari 10 turnamen ini kita baru mengoleksi 6 gelar juara.
Sementara di ganda putri dan ganda campuran kita belum mendapatkan gelar juara.
Termasuk di Malaysia Masters.
Ini adalah turnamen kelima yang boleh dibilang kita nggak dapat apa-apa di tahun ini.
Selain di India Open, kemudian Jerman Open, Swiss Open, Orleans, dan juga Malaysia Master.
Jadi bukan pertama kali di tahun ini kita nggak dapat gelar di turnamen.
Artinya turnamen kelima.
Tentunya ada plus minus memang dari sejumlah pemain-pemain yang kita harapkan mendolang gelar juara.
Seperti di ganda putra, kemudian di tunggal putra.
Kita harapkan menjadi juara, ternyata kan meleset.
Kemudian justru yang mengejutkan adalah penampilan Gregoria Mariska yang sampai ke babak final.
Walaupun pada akhirnya ia kalah dari Akane Yamaguchi.
Namun kalau melihat prospek permainan dari Gregoria sepanjang tahun ini,
Saya melihat memang cukup banyak mengalami peningkatan dibanding sebelum-sebelumnya.
Artinya di tahun ini dia sudah masuk di area 10 besar.
Tepatnya di peringkat 9 dunia.
Dan kalaupun memang kalah dari Akane, kita harus akui.
Dalam pertandingan kemarin ya kalah 21.
Dan sangat disayangkan sebetulnya karena Akane ini di tempat yang sama.
Tahun lalu dua kali kalah di Malaysia Master yang dilanjut dengan Malaysia Open.
Dua kali dalam 2 pekan kalah.
Artinya sebetulnya kita punya harapan besar Gregoria bisa tampil seperti tahun lalu menghadapi Akane.
Namun memang yang terjadi, Gregoria sendiri mengakui tidak bisa tampil maksimal.
Karena memang ketegangan yang luar biasa yang dialami oleh Gregoria.
Membuat dia tidak bisa mengeluarkan seluruh kemampuan terbaiknya.
Artinya memang masih cukup banyak dari faktor mental yang perlu diperbaiki dari Gregoria.
Di samping dari teknik.
Secara teknik permainan.
Sesungguhnya Gregoria sudah memiliki kemampuan yang cukup baik.
Artinya dengan bekal dia menjadi juara dunia junior tahun 2017.
Sesungguhnya memang kalau dibilang sedikit terlambat ya.
Bagaimana proses transisi dia dari junior menuju ke senior ini butuh waktu yang cukup panjang.
Ini kan berbeda dengan Akane yang setelah menjadi juara dunia 2000.
Dengan cepat dia langsung bisa adaptasi di senior dengan merebut berbagai juara.
Kemudian juga Ratchanok Intanon.
Yang selesai menjadi juara dunia junior.
di tahun dua ribu sembilan dua ribu sebelas
2 tahun kemudian dia sudah menjadi juara dunia di sektor senior.
Atau Chen Yufei yang jadi juara di.
Dan langsung bisa melejit dan menjadi juara Olimpiade.
Namun proses yang dijalani Gregoria ini kan hampir 6 tahun.
Dia harus berjibaku sampai akhirnya tahun ini dia masuk di area 10 besar dunia.
Jadi saya kira memang ke depan Gregoria yang kelahiran tahun
Dia masih punya cukup waktu panjang.
Untuk bisa katakanlah naik lebih tinggi lagi.
Dia sudah makin terbiasa berhadapan dengan pemain-pemain yang selama ini boleh dibilang sulit untuk dia kalahkan.
Tinggal beberapa nama yang masih belum dia kalahkan.
Kemudian juga masih ada Anse yang.
Kemudian ada Tai Tzu Ying yang masih sulit dikalahkan.
Namun saya kira itu soal waktu saja.
Gregoria akan bisa mencapainya.
Baik, ini adalah turnamen kelima di tahun ini kita tidak mendapatkan gelar apa pun ya.
Dan pastinya kita tidak ingin hal ini berkepanjangan.
Lalu sebenarnya apa sih evaluasi yang patut diperhatikan pada gelaran Malaysia Masters di tahun ini?
Bukan hanya dari segi pemainnya saja, tetapi juga dari pelatih dan organisasinya, Bung.
Ya, saya kira memang ini kan rangkaian panjang ya.
Karena sepekan sebelumnya para pemain kan full tampil ya di kejuaraan Piala Sudirman di Suzhou.
Jadi mereka langsung geser ke main di Malaysia.
Dan pekan ini geser lagi di Thailand.
Nanti pekan depan geser ke Singapura dan ke Jakarta.
Lanjut ke Taipei.
Jadi memang 2 bulan yang sangat melelahkan pastinya buat para pemain.
Dan inilah yang harus pandai-pandainya bagaimana dari PBSI dan juga para pembina ataupun pelatih mengatur para pemain ini peak performanya ada di mana.
Ini harus lebih hati-hati lagi.
Kenapa? Ini kan sudah dimulai penghitungan poin Olimpiade sejak Piala Sudirman yang kemarin.
Artinya ini para pemain ini harus benar-benar.
Jangan sampai kejadian cedera yang seperti dialami kemarin Christian Adinata.
Sangat disayangkan sebetulnya ini adalah pemain yang sangat potensial yang kita harapkan bisa bersinar.
Namun justru mengalami cedera yang di luar dugaan kita.
Padahal kita sangat berharap besar terhadap seorang Christian Adinata.
Dia adalah pemain kelahiran 2000.
Artinya dia adalah seumuran dengan pemain-pemain seperti Kun Lafut, kemudian Kodai Naraoka, Lakshya Sen, Li Shifeng.
Dan juga pemain-pemain yang boleh dibilang seumuran dengan dia.
Kita ini baru punya Christian Adinata.
Semula kita berharap ada Sabda Perkasa Belawa yang juga kelahiran 2002.
Namun Tuhan sudah lebih dulu memanggil dia sehingga harapan kini ada di Christian Adinata.
Namun dengan cederanya Christian, tentunya dia butuh waktu yang kita tidak tahu sampai berapa lama dia akan istirahat.
Dan kini tumpuannya memang ada pada di tunggal putra.
Masih tetap pada tiga pemain kita.
Ginting, kemudian Jojo, dan juga kepada Chico Aura Diwardoyo.
Dan yang menjadi catatan adalah bagaimana di ganda putra.
Yang selama ini memang tetap menjadi pendulang gelar juara paling banyak bagi Indonesia.
Dan di tahun ini pun walaupun jumlahnya tidak terlalu banyak, masih 4 gelar.
Namun masih cukup banyak yang perlu dikejar lagi agar tidak meleset target untuk di Olimpiade.
Kita punya 6 pasangan.
enam pasangan yang kemampuan besar
Pasangan yang kemampuannya boleh dibilang merata.
Sehingga siapa nanti akan lolos ke Olimpiade di Paris tahun 2024 sampai saat ini pun masih sulit untuk diterka.
Karena masing-masing negara punya kuota dua.
Artinya dari enam ini hanya punya kesempatan dua pasangan inilah yang akan lolos.
Namun melihat seperti persaingan ya, karena masih akan ada tahun ini saja masih ada 21 turnamen.
Jadi sejak pekan ini hingga Desember nanti ada 20 turnamen BWF plus satu kejuaraan dunia.
Yang nilai poinnya juga akan menjadi hitungan poin Olimpiade.
Jadi benar-benar harus bisa diatur.
Pengalaman yang kemarin benar-benar harus jadi pelajaran.
Sehingga ke depan dengan 20 turnamen ini benar-benar bisa dipilih dan dipilah.
Turnamen mana yang benar-benar diharapkan bisa mendapatkan poin maksimal.
Yang pasti di turnamen Super 1000 Indonesia Open yang akan nanti berlangsung di kandang sendiri.
Kemudian juga masih ada China Open dan kejuaraan dunia.
Ini adalah turnamen-turnamen yang menyediakan poin maksimal.
Ada 12.000 poin yang disediakan di turnamen ini.
Artinya pemain ini diharapkan bisa tampil maksimal di turnamen ini tentunya, Mbak Ayu.
Baik, yang menarik seperti kata Anda tadi bahwa sebenarnya banyak sekali atlet-atlet Indonesia yang memiliki prestasi dan juga gemilang.
Secara peringkat dunia juga kita sebenarnya cukup baik seperti itu ya, Bung Daryadi.
Namun kalau kita melihat sebenarnya apa sih yang menyebabkan banyak perwakilan Indonesia ini berguguran di babak awal?
Padahal kalau kita lihat beberapa di antaranya.
Di beberapa nomor ini peringkat Indonesia sebenarnya lebih tinggi daripada lawannya.
Ya, betulnya. Memang peringkat bukanlah lagi menjadi ukuran.
Peringkat satu bukan tidak mungkin bisa dikalahkan.
Kejadian yang sekarang saya mencermati di tahun 2023 ini berbeda dengan tahun sebelumnya.
Artinya sudah semakin sulit untuk menerka siapa yang paling dominan.
Bahkan di tunggal putra saja, yang biasanya didominasi kan biasanya Victor Axelsen yang selalu menjadi juara.
Paling tidak 4-5 turnamen dia menangkan.
Namun tahun ini dari 10 turnamen yang terselenggara ini melahirkan 10 pemenang yang berbeda.
Artinya ini cukup menarik.
Di ganda putra pun demikian, kita tidak bisa lagi menerka pemain-pemain yang peringkatnya di bawah ternyata dengan bisa mengalahkan yang di atasnya.
Artinya peringkat itu hanya persoalan angka.
Tapi ketika bertarung di lapangan, siapa yang lebih siap secara fisik dan mental, siapa pun bisa kalah.
Tidak peduli peringkatnya ada di peringkat lebih tinggi ataupun lebih rendah.
Kita lihat bagaimana Christian Adinata sebelum cedera.
Peringkatnya adalah 53.
Namun siapa yang menyangka kalau dia bisa mengalahkan sejumlah pemain yang jauh peringkatnya di atas dia.
Kantaphon Wangcharoen dia kalahkan.
Kemudian juga Kidambi dia kalahkan.
Kemudian juga kita lihat bagaimana hampir saja Prannoy pun bisa dia kalahkan kemarin di semifinal andaikan dia tidak cedera.
Artinya peringkat bukan lagi menjadi ukuran bahwa pemain ini peringkatnya lebih rendah.
Artinya dia mungkin akan kalah dengan peringkat yang di atas.
Itulah kejadiannya bagaimana pemain-pemain peringkat satu yang ada di tampil di Malaysia justru berguguran di laga babak-babak awal, Mbak Ayu.
Oke, baik Bung Daryadi, terima kasih banyak atas evaluasinya dan juga bagaimana tadi analisisnya terhadap performa timnas bulu tangkis Indonesia di Malaysia Masters 2020.
Kita berharap semoga sekarang sedang berlangsung ya Thailand Open 2023 hari ini.
Kita berharap semoga nantinya kita bisa membalas dendam.
Supaya bisa mendapatkan gelar.

Terima kasih sekali lagi atas perbincangannya, Bung Daryadi.
Selamat malam, salam sehat selalu.
Selamat malam, Mbak Ayu.